Menghadapi Asian Games 2023, pelatih timnas sepak bola Indonesia Indra Sjafri.
Memanggil 22 nama untuk memperkuat tim Merah Putih.
Skuad timnas sepak bola U24 yang akan tampil di Asian Games 2023 ini.
Merupakan gabungan dari pemain-pemain ex tim SEA Games Kamboja.
Ex tim Piala Dunia U20 yang batal digelar di Indonesia.
Plus dua pemain muda kelahiran tahun 2005 dan satu pemain senior.
Namun 7 pemain belum bisa ikut bergabung latihan.
Karena masih harus menjalani laga kompetisi bersama klubnya masing-masing.
Usai membela klubnya di Liga, mereka akan langsung memperkuat timnas.
Di pertandingan pembuka melawan Kyrgyzstan tanggal 19 September.
Jadi dari diskusi dengan klub.
Pemain-pemain yang masih bermain di tanggal 15 dan bermain di tanggal 16.
Pihak klub mau melepas kalau mereka bermain dulu.
Saya menyetujui itu dengan segala risiko.
Karena memang kepentingan tim nasional penting ya.
Tetapi kepentingan klub juga harus kita jaga.
Dalam mempersiapkan tim untuk Asian Games 2022.
Hal pertama yang dilakukan Indra Sjafri adalah memeriksa kondisi fisik dan kebugaran dari para pemain.
Hasilnya, rata-rata pemain timnas sepak bola Indonesia untuk Asian Games 2022.
Memiliki VO2 max yang cukup baik di kisaran angka 60 hingga 65.
Dan meski relatif baru berlatih bersama dalam waktu yang singkat,
Namun kekompakan dan chemistry antar pemain juga sudah mulai terbangun.
Kalau untuk suasana tim, so far nggak ada masalah.
Karena kita semua sudah saling kenal di liga juga.
Dan untuk yang belum datang pastinya akan menyusul secepatnya.
Yang penting kita fokus untuk menghadapi lawan-lawan kita di grup nanti.
Semoga ya pertandingan pertama nanti.
Pemain-pemain yang menyusul udah bisa bermain dan bergabung dengan kita dengan.
Kompak, jadi kita bisa memberikan yang terbaik dan bisa menang di pertandingan pertama kita.
Di Asian Games 2023, Timnas sepak bola Indonesia U24.
Bergabung di grup F bersama Korea Utara, Kyrgyzstan, dan Taiwan.
Usai menjalani laga perdana grup F melawan Kyrgyzstan di tanggal 19 September.
Indonesia kemudian akan menghadapi Taiwan di tanggal 21 September.
Dan Korea Utara di tanggal 24 September.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.